Dibawa menggunakan kapal milik Polda Bali.
Menuju perairan Labuan Lalang, Buleleng, Bali, Senin sore.
Selanjutnya 53 karangan bunga dilarung ke laut.
Sebagai bentuk penghormatan kepada para patriot bangsa yang telah gugur.
Selain diikuti Gubernur Bali serta sejumlah pejabat daerah setempat.
Tabur bunga juga dihadiri keluarga Kapten Laut I Gede Kartika.
Salah satu awak KRI Nanggala 4.
Sementara itu, di sejumlah tempat.
Umat Muslim melakukan salat gaib untuk para awak KRI Nanggala 4.
Salat gaib adalah salat jenazah yang meninggal di tempat yang jauh.
Sehingga jenazah tidak bisa dihadirkan saat disalatkan.
Salah satunya di Depok, Jawa Barat.
Puluhan anggota Kodim 0508 dan Polres Metro Depok.
Menggelar salat gaib.
Di Masjid Al-Ikhlas, Polrestro Depok.
Dandim 0508 Depok, Kolonel Agus Isro Mi'raj mengatakan.
Dan Satsel Kolonel Laut Hari Setiawan.
Merupakan teman satu angkatan saat menjalani pendidikan TNI.
Terlalu banyak, Mas, kenangan indah kami semuanya.
Pernah pendidikan bersama.
Tentunya suka duka semuanya pernah dilalui bersama.
Dan itu semuanya akan jadi satu keinginan.
Kenangan yang nggak akan pernah bisa kita lupakan.
Berda Asmara, istri Serda Mes Guntur Ari Prasetyo.
Satu di antara awak kapal selam KRI Nanggala 402.
Senin siang mengikuti doa bersama untuk KRI Nanggala 4.
Yang digelar oleh Universitas Nahdlatul Ulama Surabaya, Jawa Timur.
Berda Asmara, istri Serda Mes Guntur Ari Prasetyo.
Berharap badan kapal selam KRI Nanggala 402 bisa segera diangkat.
Dan Berda masih berharap adanya mukjizat.
Untuk para awak kapal selam KRI Nanggala.

Ini kapalnya bisa terangkat dan terutama untuk para awak kru Nanggala 402.
Apabila dikabulkan oleh Allah.
Semoga ada mukjizat dari Allah.
Telah dinyatakan tenggelam.
Sebelumnya, setelah dilakukan pencarian selama 72 jam.
Sejak hilang kontak Rabu 21 April.
KRI Nanggala 402 dinyatakan tenggelam.
Selang satu hari, yakni pada Minggu 25 April.
Setelah didapatkan citra bawah air.
Kondisi kapal selam yang terbelah menjadi tiga bagian.
Tim Liputan, CNN Indonesia.